Calon Presiden Pemilu 2024 Ganjar Pranowo melaksanakan sholat Idul Fitri di lapangan Dolo, Sleman, Yogyakarta.
Ini adalah pertama kali Ganjar sholat Id di lokasi itu setelah dirinya resmi menjadi warga Sleman.
Ganjar tiba di lapangan Dolo ditemani istri dan anaknya.
Usai melaksanakan sholat Idul Fitri, Ganjar dan keluarga selanjutnya akan menggelar open house di rumah barunya.
Yang hanya berjarak 1 km dari lapangan Dolo.
Sementara itu, Cawapres Pemilu 2024 Mahfud MD hadir dalam sholat Id di lapangan halaman Graha Sabha Pramana, Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Mahfud menyampaikan khotbah atau menjadi khotib.
Ribuan warga Yogyakarta turut hadir pada sholat Id kali ini.
Pada perayaan Idul Fitri yang digelar di UGM ini bertema Meraih Fitrah Kembali Merekonstruksi Peradaban Umat Islam.